kamu mau gak jadi beran ambas adul marah
Dan dewasa dan.
Pun bisa memakai produk ini.
Ya, sangat prepare mereka untuk menjatuhkan kita ya. Prepare sekali. Tadi Pak Andoko juga udah sempat telepon saya. Biasalah, menanyakan.
aku kemarin jadi dosen viral aja
Lama lagi, Ren. Secepatnya kita harus launching supaya nggak ketinggalan sama.
Tapi salah satu kendala kita juga adalah kita belum menemukan brand ambasador.
Kenapa ya? Kamu mau nggak jadi brand ambassador Maharatu? Mau ya? Kamu yakin? Yakin sih.
Ini. Ah, enggak. Nggak mau ah. Kenapa? Ya kamu mikir dong, kalau misalkan aku jadi brand ambassador gimana? Aku.
Ya udah, intinya begini.
Saya mau kamu jadi brand ambassador.
Ntar dulu. Ih, kamu harus pikirin itu dulu, Mas.
Saya sudah pikirin ini dalam-dalam.
Coba pikir sebentar, dengerin aku dulu ya.
Kalau aku jadi brand ambassador.
Aku harus di foto-foto, aku harus cantik.
Aku harus ini, banyak yang harus aku lakuin.
Mungkin aku harus promo.
Terus aku tiba-tiba ada fans.
Tiba-tiba ada cowok yang suka sama aku.
Aku jadi brand ambasador, aku jadi artis.
Disukain sama banyak orang mau.
Masih banyak kok, pasti ada.
Makasih, Ki.
Ren, kamu kasih tahu tim.
Sekarang juga kita meeting di kantor.
Persiapkan semuanya untuk meeting.
Dan persiapkan juga.
Untuk Andin sebagai brand ambassador Maharatu.
Loh, kan belum deal.
Ini udah salaman sama saya.
Ya, tapi kan budgetnya belum.
Ini tasnya aku bawain.
Gak usah, udah biar ibu aja.
Ini tasnya berat loh.
Wah, Bu Tuti sama anak-anak mau pergi ke mana nih?
Kita mau ke Jakarta, Bu.
Mau ke rumah saudara.
Kebetulan sekali, Bu.
Tadi pagi saya pas bersih bersih rumah.
Yang bekas kemarin di tempat Ibu Sarah.
Saya menemukan ini di lemari.
Mohon diterima, Bu.
Ini kan hasil tes darahnya.
Sepertinya ketinggalan kemarin di rumah kontrakan.
Pada saat Bu Sarah dijemput sama suaminya.
Pulang ke Jakarta.
Kebetulan kan ibu mau ke Jakarta.
Jadi tolong sampaikan amplop itu ke Bu Sarah.
Ibu punya alamat atau
Kalau saya sudah sampai di Jakarta.
Makasih, Bu. Assalamualaikum.
Apa istri saya pernah.
Cerita sama Bu Tuti.
Saya juga nggak paham, Pak Surya.
Kalau Bu Tuti pernah lihat nggak?
Gejala gejalanya istri saya.
Atau pada saat dia lagi sakit.
Ya gini deh, Bu, kalau nanti ibu ingat sesuatu.
Ya, makasih ya, Bu. Iya Pak, sama-sama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kayaknya yang terbaik.
Memang saya hubungi Pak Surya.
Nggak tahu siapa sih ini. Mungkin karyawan yang baru.
Ngasih tau keadaan di cafe.
Ya diangkat aja, Pak. Siapa tahu ada yang penting.
Nanti aja lah, ntar aku angkat ya.
Aku mau ngurusin kamu dulu.
Udah, kamu sekarang istirahat yuk.
Kalian persiapkan acara launching nanti.
Dengan konsep yang sangat matang ya.
Untuk tamu undangan, Pak.
Apa ada yang khusus atau bagaimana?
Pak Al minta ke saya.
Acara launchingnya dibuat terbuka aja.
Jadi tidak hanya.
Untuk beberapa kalangan aja.
Semuanya bisa datang.
Oh ya, tapi Pak Randy.
Untuk brand ambasadornya sendiri.
Itu udah ada belum ya, Pak? Karena ya.
Kayaknya susah deh.
Untuk menarik minat konsumen kalau belum ada.
Brand ambassador yang baik.
Kalau untuk soal BA.
Insya Allah sudah di handle. Saat ini.
Kayaknya mulai sekarang.
Saya harus berhati-hati untuk menjaga.
Informasi apa pun, termasuk ini.
Iya, untuk soal biaya ini.
Pak Al minta saya untuk menghandle sendiri.
Jadi kalian langsung.
Fokus aja ke acara launchingnya ya.
Kalian bagi tugas aja.
Persiapkan dengan matang.
Dari pra sampai eksekusinya.
Untuk temanya juga tinggal.
Kalian diskusi ya.
Mungkin itu aja. Ada yang ingin ditanyakan? Silakan.
Kalau dari saya sih cukup, Pak.
Baik, meetingnya saya tutup aja ya.
Sepertinya mereka udah mulai was-was nih.
Jar, kamu cari tahu.
Semi nggak bisa kita andalin dalam situasi seperti ini.
Aku harus menghubungi orang yang telepon tadi.
Karena nelponnya sampai berkali-kali.
Betul, Pak. Ini saya Teh Tuti.
Saya teh mau ngabarin.
Kalau dikontrakan kemarin, barangnya Bu Sarah ada yang ketinggalan.
Terus tadi tuh ada ibu kontrakan yang nganterin.
Saya teh bingung. Jadi saya telepon Pak Surya.
Oh gitu, Bu. Barang apa ya?
Ini amplop ada kop rumah sakitnya, Pak.
Amplop ada kop rumah sakitnya?
Iya, Pak, saya khawatir takutnya penting.
Jangan-jangan ini hasil tes lab mama yang selama ini aku cari.
Saya ini dalam perjalanan ke Jakarta.
Kita bisa ketemuan di mana ya?
Biar saya teh bisa nganterin suratnya.
Nanti saya samperin, Bu.
Baik, Pak. Makasih ya, Pak Surya.
Saya yang terima kasih, Bu, saya udah dikabarin sama ibu.
Iya Pak, assalamualaikum.
Alhamdulillah ya Allah.
Ketika aku merasa semua jalan sudah buntu.
Engkau berikan kemudahan ya Allah.
Semoga benar perkiraan hamba.
Ini petunjukmu ya Allah.
Terima kasih ya Allah, terima kasih sekali ya Allah.
Lagi senang sebetulnya sama papa.
Apa yang Papa cari selama ini akhirnya ketemu.
Aduh, aku harus kasih alasan apa untuk mengalihkan perhatian mama?
Kamu ngapain keluar? Kan kamu harusnya istirahat.
Istirahatlah di kamar.
Bosen tiduran terus.
Cuma jalan ke sini doang kok.
Nggak, aku kira kamu lagi sibuk ngurusin apa kafe.
Atau ada masalah apa.
Enggak ada masalah kok.
Masalah.
Mas, kira-kira yang aku fotoin, yang ruamnya mama aku kasih ke Michi nggak?
Ya kalau mau coba kirim kirim aja.
Aja.
Cuman kemarin sih saya udah chat Michi ya, cuman masih belum dibalas sama Michi.
Ya mungkin chatnya ketumpuk atau lagi sibuk atau gimana kan nggak tahu juga.
Tapi kalau mau dicoba dikirim nggak apa-apa.
Kamu sekalian jelasin yang sempat mama ceritain ke kamu itu seperti apa.
Gejala gejalanya seperti apa biar Michinya lebih jelas.
Udah, coba aku chat dulu, aku kirim fotonya ke dia.
Di kulitnya muncul ruam seperti ini.
Lalu gejala lain pernah pingsan, lemas, sama pucat.
Dengan info terbatas ini apa mungkin diketahui sakitnya apa?
Karena mama menolak didampingi ketika diperiksa.
Dan hasil lab beliau disimpan sendiri.
Ya semoga dia lihat dan dia cepat balas ya.
Makasih ya.
Ya Allah, kaki kamu semakin kurus, Ma.
Kamu bener bener gak sehat, Ma.
Tapi sebentar lagi aku akan tahu sakit kamu apa.
Setelah Papa terima amplop hasil tes lab Mama dari Bu Tuti.
Cuma gimana caranya aku ketemu Bu Tuti?
Aku harus ninggalin kamu sebentar.
Aku gak tega ninggalin kamu seperti ini sendirian, Ma.
Papa nggak mungkin pergi dengan perasaan seperti ini.
Aku bisa ngerasain loh kalau kamu lagi mikirin sesuatu.
Kamu ngerasain dari mana?
Kelihatan lah kalau kamu lagi mikir.
Sebetulnya aku harus pergi keluar sebentar.
Dan aku juga nggak meminta tolong Andin lagi sebetulnya.
Pergi aja, Pak, gak apa-apa.
Takut aku kabur lagi.
Kali ini aku benar-benar mau nurut apa yang kamu bilang. Aku gak akan main kabur-kaburan lagi.
Memang harus pergi ya pergi.
Masa kamu mau di rumah terus ngikutin aku?
Akunya sakit, kamu jadi nggak kerja.
Kalau masalah kerjaan.
Aku bisa delegasi.
Tapi ada beberapa hal yang memang.
Aku harus datang sebentar.
Apaan sih?
Gue mau istirahat.
Ada apaan?
Saya mau bicara sama kamu, Mir.
Iya, mau bicara apaan?
Lusa saya dan keluarga saya.
Mau datang ke rumah kamu.
Ngapain ke rumah gue?
Mau ngelamar kamu lah.
Gak ada hal lain yang penting selain ngelamar kamu.
Makanya saya dan keluarga mau datang.
Aduh, beneran nih.
Ternyata Pak Riza emang asli udah yakin.
Dan gak sabar banget mau nikah sama gue.
Oke, enggak.
Ngelamar itu kan bukan berarti mau segera nikah kan.
Ngelamar itu artinya kayak tunangan.
Bisa jadi tunangan dulu, nikahnya entah nggak tahu kapan.
Tapi bukannya kalau lamaran emang udah deket sama pernikahannya?
Aduh ya Allah.
Maksudnya ngelamar itu kayak semacam tunangan gitu?
Ya nggak juga seperti itu, tapi ya mirip sih lah.
Ya kalau udah tunangan gitu nggak langsung nikah kan?
Mir, kalau udah dilamar, ya mendingan nikah.
Buat apa tunangan lama-lama, ujung-ujungnya kan juga pasti nikah.
Aduh, aduh, kenapa Mel?
Enggak, maksud gue gini, gak kecepetan ya?
Lebih cepat kan lebih baik, Mir.
Maksud baik bukannya memang harus disegerakan, ya kan?
Assalamualaikum, Pak Surya.
Ini saya sudah sampai Jakarta.
Kita ketemuan di Jalan Kencana ya.
Tapi Bapak jangan datang kelamaan.
Soalnya saya sudah janjian sama kakak saya.
Dia mau jemput saya.
saya mau pindah ke rumah
lupain apa si arabs

iya ter masclu

Untung mama bersedia ditinggal sendirian di rumah.
Aku lebih tenang sebab mama janji gak akan ke mana-mana.
Semoga dengan petunjuk dari Bu Tuti.
Aku jadi tahu apa persisnya penyakit mama.
Badan.
Aku semakin hari semakin kurus.
Dan ruam-ruam di tangan ini mulai melebar ya Allah.
Kalau jadi banyak begini, gimana aku bisa menutupi semuanya?
Sembuhkanlah penyakit hamba ini ya Allah.
Ini dipikirin.
Pak Surya. Ternyata kakak saya sudah keburu jemput.
Terpaksa saya pergi karena anak-anak saya lagi rewel.
Mereka ngantuk nungguin saya.
Mungkin besok saja kali ya, Pak.
Ada-ada aja halangan untuk mengetahui ini semua.
Udah, handphonenya jangan diliatin terus.
Ini belum dibales-bales.
Kan jarak Beijing sama Jakarta juga nggak jauh beda waktunya.
Oh gitu ya.
Iya, di sini malam, di sana juga malam.
Malah setahu saya malah 1 jam lebih duluan di sana.
Berarti kan lebih malam waktunya.
Ya tunggu besok aja.
Ya mudah-mudahan dibalas.
Tapi kalau memang besok belum dibalas sama Michi.
Ya udah kita langsung ke dokter.
Ya, tuh udah nguap kan?
Tidur.
Ya tidur yang bener ayo.
Ini pasti anak-anak tuh, Mas.
Adanya taruh dulu adiknya.
Adiknya diambil bawa sini dulu.
Aduh, kayak udah malam di rumah.
Dipakein kakaknya pasti.
Boleh nggak aku sama Dede Askara tidur di sini?
Udah kuat kamu?
Ya udah kalau gitu rutinitas sebelum tidur ngapain dulu?
Mau bobo sama kakak sini ya.
Mama nangis sama mama yuk.
Oke, doa dulu yuk, doa dulu yuk.
Bahkan ketika.
Aku pulang.
Aku benar-benar gak nyangka kalau mereka.
Memberikan sambutan yang luar biasa.
Dan terlihat mereka begitu bahagia.
Begitu melihat aku.
Aku sangat bersyukur.
Aku dikelilingi oleh orang-orang yang begitu tulus mencintai aku.
Terima kasih ya Allah.
Berapa lama lagi?
Apakah aku bisa seterusnya merasakan?
Dicintai oleh semua orang-orang.
Mereka pasti masih penasaran.
Dengan penyakit yang aku derita ini.
Sengaja aku tinggal di Lembang.
Jadi gak akan ada yang tahu.
Kecuali aku sendiri.
Mama sudah kembali.
Karena mama ingin dekat dengan kalian.
Tapi mama tetap gak mau.
Membebani pikiran orang-orang yang mama sayangi.
Kenapa nggak bilang?
Bilang aja, Mama tahu dengan.
Sama.
Gak akan pernah berubah, Ma.
Sekarang kulit kamu jadi beruang begini.
Aku mesti gimana untuk meringankan?
Penderitaan kamu, Ma.
Aku harus gimana?
Aku kan bisa lihat penyakitnya.
Yang mama derita.
Kenapa baru kepikiran sekarang?
Kenapa yang muncul penyakit kanker ya Allah?
Enggak bener ini.
Enggak, insya Allah Mama gak mungkin mengidap.
Untuk istriku ya Allah.
Ya Allah. Izinkan kami ya Allah.
Untuk selalu sehat.
berikanlah kesembuhan untuk istriku ya allah
Bersama ya Allah.
jadi perempuan dia sehat lagi ya allah
ijinkan kami ya allah
selalu bersama ya allah
hingga besarnya cucu cucu kami
Allah.
Aku mohon ya Allah.
Sehatkan istriku ya Allah.
Terima kasih, sayang.
Terima kasih suamiku.
Untuk doa-doa indah kamu.
Semoga Engkau izinkan kami.
Menghabiskan waktu lebih lama bersama.
Mas, mas, mas, ini Michi udah balas nih, Mas.
Kalau misalkan lewat dari foto itu.
Memang harus dicek.
Dan kamu kan hasil.
Kirim hasil tes darah kan.
Itu cuma baru sebagian, Mas.
Jadi Michi nggak tahu.
Ya memang harus medical check up.
Salah satunya paling benar.
Kan itu sebenarnya sudah dilakukan kan sama mama.
Tapi kan mama gak mau ngasih hasilnya sama kita.
Ya udah, dia udah tahu.
Terus masa kita diem aja sih?
Kita harus biarin mama.
Ya bukannya biarin.
Tapi dikasih waktu dulu.
Kita mau sampai kapan?
Mas, aku nggak tahu sih penyakit mama apa.
Mama itu punya pertimbangan.
Kenapa mama masih diam sampai sekarang?
Itu yang harus kita hargai.
Ya sekarang kalau sampai mama kenapa-napa gimana?
Makanya kita pantau dari jauh.
Gak mau ngerepotin orang lain.
Mungkin salah satunya karena itu.
Mama gak mau cerita kan?
Hari ini ke rumah Oma Sarah lagi nggak?
Hari ini mama dulu aja yang ke rumah oma ya.
Urusan orang dewasa. Anak kecil nggak boleh ikut.
Karena mama bilang aku udah gede. Nah, justru karena Rena udah gede.
Bisa ngajak rena ke sana.
Tapi sekarang mama ke rumahnya oma dulu sendiri ya.
Rena sama adik main sama papa dulu.
Jadi nggak apa-apa ya di rumah ya, main sama papa ya.
Pak Surya, kita ketemunya di Jalan Kencana.
Itu nggak jauh dari rumah kakak saya.
Enggak, bukan dari teman papa.
Papa kan mesti ke kafe sekaligus mau ketemu teman papa ini.
Papa juga sekalian mau ngecek stok yang ada.
Ya udah, gak apa-apa, pergi aja.
Ya terus kamunya gimana?
Ya masa sendirian?
Ini aku bisa ngelanjutin ngerajut kan?
Lumayan ada kesibukan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu bisa ke sini sekarang?
Makasih ya sayang ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Katanya mau ke sini mah. Kebetulan dia udah.
Andin itu bisa temenin aku. Iya. Kamu lagi hobi ngerajut lagi?
Kamu lakukan aja apa yang kamu rasa, kamu mau, kamu senang, tapi jangan keluar dari rumah, ya. Oke.
Untung Andin mau ke sini, jadi mama ada yang nemenin. Jadi aku bisa pergi sebentar. Aku pergi sekarang.
Apa ya? Katanya Andin udah deket kok soalnya. Ya udah, nggak apa-apa. Aku jalan dulu ya. Ya, hati-hati ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Permisi, Pak. Iya, Pak. Ada Numpang tanya, Jalan Kencana sampai mana, Pak, ya dari sana? Saya
Lihat tadi ada pelangnya Jalan Kencana, tapi masih terus lagi. Oh, dari sini sampai sana masih.
Jalan Kencana, Pak. Oh, berarti masih jauh ya? Ya Pak, lurus aja masih Jalan Kencana. Oh gitu.
Maaf ya Bu, nunggu lama Bu. Iya Pak, nggak apa-apa. Saya nggak nunggu lama kok. Oh gitu. Gimana?
Kabarnya sehat, Bu? Alhamdulillah, kabar saya baik-baik aja, Pak. Gimana kabar Bapak?
Saya alhamdulillah, saya sama istri ya gimana ya? Ya kami berdua sabar dan ikhlas.
Menghadapi penyakit istri saya. Doain aja, Bu, ya.
Iya Pak, semoga penyakitnya Bu Sarah bisa segera teratasi. Amin. Dan Bu Sarah sehat kembali ya Pak ya.
Amin, amin, itu harapan saya dan istri. Gitu. Oh iya Pak, ini amplopnya Bu Sarah yang ketinggalan.
Makasih ya, Bu. Semoga dari hasil di surat ini saya jadi bisa tahu, Bu, penyakit istri saya apa. Iya, Pak.

terima kasih bu ya
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh